Kupu-kupu. Sekali waktu, hiduplah seekor ulat di pohon.
Ya, dia bukan makhluk yang sangat bahagia.
Betapa dia membenci tubuhnya yang besar dan juga lamban.
Lihatlah lebah-lebah itu, lihatlah semut-semut itu.
Dan lihatlah aku, betapa aku berharap bisa terbang dan berlari seperti mereka.
Tapi mencoba sekuat tenaga, ulat itu tidak bisa terbang.
Dia terus merangkak dan terus makan dedaunan dengan rakusnya.
Semut-semut nakal itu tidak membantu.
Hei, ulat yang lamban, berapa banyak yang kau makan?
Beristirahatlah dan simpan daun itu untuk kita semua.
Melakukan apa? Aku merasa sangat lapar sepanjang waktu.
Makanlah ulat kecil, semua ini hanyalah proses untuk tumbuh dewasa.
Berapa banyak lagi yang dia butuhkan untuk tumbuh dewasa, Nenek?
Oh, cukup banyak. Dan dia akan tumbuh dengan cara yang bahkan tidak akan kau kenali.
Makanlah dan sehatlah.
Jangan biarkan siapa pun mengganggumu.
Terima kasih, Nenek, tapi aku tidak terlalu suka diriku.
Sekarang, jangan kau menghina ibu alam dengan mengatakan itu.
Karena dia telah membuat semua makhluk hidupnya seindah mungkin.
Kau masih memiliki banyak hal.
Dan kau adalah makhluk yang sempurna.
Seperti dirimu sendiri.
Ulat terus merangkak dan makan sampai musim panas memberi jalan ke musim gugur.
Dan pohon-pohon menumpahkan daun merah, oranye, dan kuning.
Membuat dunia tampak meradang merah.
Saat dedaunan jatuh, jangkrik kecil, lebah,
Dan juga kumbang terbang bersama dedaunan mengejar mereka sampai ke tanah.
Ulat itu juga ingin mengejar mereka.
Tapi dia terlalu berat.
Dan terlalu berat untuk itu.
Dia hanya akan jatuh dengan bunyi yang keras.
Oh, betapa aku berharap bisa terbang dengan daun-daun ini.
Segera, musim gugur mulai memberi jalan bagi musim dingin.
Karena hari semakin pendek dan malam menjadi lebih dingin.
Suatu hari, ulat itu merasa mengantuk.
Mengantuk seperti yang belum pernah dia rasakan sebelumnya.
Dia menemukan dahan yang kuat untuk beristirahat.
Dan dia menenun selimut tebal di sekelilingnya.
Kemudian, dengan satu uapan besar, ulat jatuh ke dalam dan tidur nyenyak.
Musim dingin datang.
Dan datanglah Jack Frost.
Apa yang kita punya di sini?
Jangan ganggu dia, Jack Frost.
Kemudian, Raja Musim Dingin datang dan memandangi lelaki kecil yang tertidur pulas di selimutnya.
Hei kawan kecil.
Tidurlah saat ibu.
Allah memberikan keajaiban untukmu.
Musim dingin bertahan selama 4 bulan yang panjang.
Dan kemudian, ketika seluruh dunia beristirahat.
Malaikat-malaikat kecil dari alam muncul untuk membangunkan setiap kuncup dan bunga yang tertidur.
Semua makhluk yang tidur selama bulan-bulan yang dingin.
Sinar matahari yang hangat.
Membungkus bumi dengan kehangatan dan juga cahaya.
Ulat itu pun juga bangun.
Dengan musim dingin yang hilang.
Dia merasa sangat panas dalam selimutnya dan ingin bebas.
Semut kecil memandangnya.
Dia sudah tertidur begitu lama.
Apakah dia akan bangun?
Oh iya, dia pasti akan bangun.
Perhatikan saja apa yang terjadi.
Jadi, semut mengawasi.
Dia bisa melihat betapa sulitnya ulat itu berusaha menembus selimutnya.
Sepertinya sebuah kerja keras.
Nenek, kelihatannya dia sedang berjuang.
Ayo kita pergi dan bantu dia.
Tunggu saja di sini.
Kerja keras itu.
Tunggu saja di sini dan lihatlah.
Lakukan seperti yang kukatakan.
Kau akan tahu alasannya hanya dalam satu menit.
Sepertinya sudah lama.
Retakan mulai muncul di selimutnya.
Dan ulat mulai muncul keluar.
Nenek, apa itu?
Apakah itu dia?
Aku adalah si lambat yang tidak lambat lagi.
Apakah ini benar-benar aku, Nenek?
Ya, itu adalah kau.
Dengan sayap indahmu.
Sekarang aku bisa mengejar semua daun yang aku suka.
Bermain dengan semua kumbang dan lebah yang aku suka.
Kau benar, Nenek.
Ibu alam telah melakukan keajaiban padaku.
Perjuangan yang tadi kau lihat untuk keluar dari selimut itu.
Hanyalah sebuah latihan untuk sayapnya.
Agar mereka menjadi kuat.
Dan juga untuk membuatnya bisa terbang.
Aku tidak pernah mengira kalau ulat yang berat dan lambat itu bisa terbang sekarang.
Dia sekarang ini menjadi sangat indah.
Bukankah dia itu mengemaskan sebagai ulat?
Dan sekarang ini dia sangat tampan sebagai kupu-kupu.
Kita semuanya terus berubah.
Jadi kita jangan pernah menilai seseorang itu lambat.
Atau apa pun juga.
Karena pada akhirnya.
Kita semua akan menjadi versi dari diri kita.
Yang lebih baik daripada yang sebelumnya.
Ibu alam telah dengan sederhana merancang kehidupan seperti ini.
Kita terus menjadi lebih kuat.
Dan juga lebih cantik.
Tidak hanya dalam penampilan.
Dalam semua hal yang baik yang bisa kita lakukan.